Mimpi butuh keberanian dan sebuah action.
Nasi kuning Dobo. Menu nasi kuning ini sangat dikenal ya di banyak daerah di Indonesia dan
Dr. Coppin menyarankan untuk menanggapi berita dan informasi yang tidak dapat dipercaya dengan hati-hati.